Sampai 3-4 orang.
Umur yang panjang berawal dari kaki yang kuat kalau orang bilang katanya.
Regulasinya memudahkan untuk itu.
Kain sutra yang saya tenun merupakan kain sutra alami dan murni tanpa campuran benang non sutra.
Laporannya itu disebut sebagai uang koordinasi.
Apakah dengan pembatasan-pembatasan tertentu?
Dulu tenis, terus pingpong, terus apa lagi ya?
Baik, Pak Johari, kita ke isu yang lain soal G20.
Rupanya diminati masyarakat sekitar.
Krisis yang sekarang terjadi di Sri Lanka.
Biar kata ada barang sekarung juga ngegeletak, dia mah nggak ngambil.
Data Balai Konservasi Air Tanah BKAT yang berada di bawah Badan Geologi Kementerian ESDM menyebut,
Lalu Anda kalikan 300 angka tersebut sehingga memperoleh jumlah tertentu.
Ini pecak khas Betawi.
Selamat malam, Mbak Eva.
Terus ada kenal-kenal sama orang.
Oke kok, itu 2015 salah satu tahun yang gak terlupakan.